Hujan deras melanda Tasikmalaya, Jawa Barat sepanjang Minggu malam. Akibatnya Sungai Cikidang
Dan Citanduy yang melintasi desa Tanjung Sari, Sukaresik meluap. Sekitar 50 rumah di kampung
Bojong Soban dan Hegarsari terendam banjir. Ketinggian air mencapai 10 hingga 50 cm lebih.
Meski terendam banjir, warga masih tetap bertahan di rumahnya masing-masing. Bersih-bersih lumpur.
Lumpur. Jadi banjirnya mulai kapan? Semalam jam 11. 11. Ya. Ini memang sudah langganan ya Kang di sini? Udah rutin.
Kalau hujan gede, kalau apa? Kadang ada dua kali, tiga kali. Kadang-kadang setahun dua kali, tiga kali. Ini rumah.
Nah, ini kerendam berapa senti kira-kira? Sekarang kecil, paling 30 cm biasanya, sampai paha, lutut ya. 30 senti. Ya warga, warga belum mengungsi ya.
Hari ini? Belum. Belum ya. Tapi kalau hujan gede kemungkinan masih bisa banjir nggak? Kalau hujan.
Gede kemungkinan ya tambah dalam mungkin ini Tambah lagi, Tambah dalam lagi ya. Puluhan hektar lahan pertanian.
Milik warga juga terendam air. Padi yang baru berusia 2 pekan hingga 1,5 bulan.
Terancam mati. Pada saat ini kami berada di lokasi Kampung Hegarsari, Desa Tanjung Sari.
Dan telah terjadi banjir di lokasi ini.
Akibat Sungai Citanduy dan Sungai Cikidang meluap. Penyebabnya hujan yang terus-menerus kemarin dari pukul 1 siang sampai pukul
Malam hujan dengan intensitas yang cukup tinggi mengakibatkan Sungai Citanduy dan Sungai Cikidang meluap, yang terdampak sawah.
Puluhan hektar lah. Dan rumah warga, ada juga rumah warga yang terdampak di lokasi.
Bojong Soban ya, Kampung Bojong Soban sekitar 5 sampai 10 cm masih terendam. Tapi warga belum.
Mengungsi. Mengungsi, belum mengungsi karena menurut pendapat mereka masih aman. Akses menuju ibu kota kecamatan turut.
Terendam banjir setinggi 30 hingga 70 cm. Sejumlah sepeda motor mogok setelah berusaha menerobos banjir.
Ini jadi kesiangan. Iya. Kenapa nggak ada lagi jalan? Ada kan? Tapi Lebih jauh berapa kilo lebih jauh? jauh. 8 kilo. 8 kilo. Lebih. Gitu. Jadi sekarang mau gimana?
Memutar. Muter. Aparat desa meminta pemerintah daerah serius menangani banjir akibat luapan Sungai.
Cikidang, dan Citanduy ini. Kalau kerugian sekarang belum teridentifikasi karena ini panen.
Padi baru ditanam, tapi ini udah rutin.
Saya meminta ke kabupaten, tolong yang namanya Tanjung Sari diperhatikan.
Soalnya tiap tahun pasti ada banjir karena Desa Tanjung Sari diapit oleh dua sungai, yaitu Sungai Citanduy dengan Cikidang.
Makanya saya mintalah bantuan orang-orang terkait yang di atas, khususnya untuk Desa Tanjungsari diprioritaskan.
Jangan sampai nanti ada banjir susulan yang lebih tinggi bisa merugikan masyarakat Desa Tanjungsari.
Terutama kerugian materi atau jiwa. Jiwa.
Tapi sejauh ini berapa rumah, Pak, yang terendam?
Di sini sekarang baru 50 KK, kurang lebih di kedalaman 50 cm di dalam rumah.
Petugas BPBD setempat dibantu kepolisian dan anggota TNI berupaya membantu warga melintasi kubangan air.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.